Puluhan supporter pendukung Persegres Gresik, Ultrasmania berunjuk rasa menolak perdamaian dengan supporter PSTNI.
Mereka menuntut PSTNI dibubarkan karena sebagai institusi militer tidak layak membentuk klub sepak bola.
Sambil membentangkan spanduk besar, puluhan anggota Ultrasmania menggelar demonstrasi di depan gedung DPRD Gresik.
Para supporter ini juga menunjukkan spanduk berisi foto anggota Ultrasmania yang menjadi korban.
Saat terjadi bentrokan antara Ultrasmania dengan supporter PSTNI pada 22 Mei lalu, 50 orang terluka dalam peristiwa ini.
Mereka juga membentangkan sejumlah poster menuntut pertanggungjawaban dari PSTNI.
PSTNI juga dituntut bubar karena menurut para demonstran tidak pantas institusi militer membuat tim sepak bola.
Kesepakatan damai antara supporter Ultrasmania dengan supporter PSTNI yang sudah dilakukan pada 2 pekan lalu mereka anggap tidak berlaku karena tidak melibatkan semua anggota dari Ultrasmania.
Aksi ini tidak berjalan lama, setelah ditemui anggota DPRD, para supporter ini bubar dan kembali ke tempatnya masing-masing.